Petugas Polres Pemalang, Jawa Tengah akan membongkar makam salah seorang korban pemerkosaan.
Yang ditemukan tewas di sungai.
Sementara keluarga korban selamat meminta agar para pelaku dihukum berat.
Proses penyidikan terhadap 4 tersangka dari 12 pelaku pemerkosaan saat ini.
Dilimpahkan ke Polres Pemalang dari Polsek Taman.
Dari keempat pelaku yang berhasil ditangkap, satu di antaranya bernama Rastono.
Rastono merupakan kekasih dari korban selamat.
Diduga Rastono merupakan otak dari aksi pemerkosaan yang dilakukan oleh 11 temannya.
Orang tua korban meminta agar pelaku dihukum berat, bahkan hukuman mati.
Polisi rencananya akan membongkar makam korban tewas.
Untuk diotopsi guna memastikan penyebab kematiannya.
Dari hasil keterangan sementara bahwa korban yang masih hidup itu memang.
Digilir oleh kurang lebih 12 pemuda yang saat itu masih minum-minum.
Kemudian yang korban meninggal karena takut dia lari.
Pada Senin siang, korban selamat kembali menjalani pemeriksaan oleh.
Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Pemalang.
Ia mendapatkan pertanyaan seputar peran dan motif para pelaku.
Sebelumnya, dua remaja putri warga desa Tegalsari,
Pemalang diperkosa oleh 12 pemuda setelah para pemuda itu pesta minuman keras.
Salah satu korban kemudian ditemukan oleh warga tewas di sungai.
Diduga korban tewas saat berusaha untuk menyelamatkan diri.